Cakep. Yo, betul tenan. Berani dong. Tapi gimana kalau kita cari tuyul?
Itu habis maghrib aja. Cakep. Aduh, sok.
Bagaimana ya, Sob?
Kalau tuyulnya.
Kita. Terus dia datang ke sini bagaimana, sob? Idih.
Image, image. Iya. Ayo gimana? Ya kita.
Cabut lah. Oh iya, udah deh. Kamu tunggu sini. Oke. Siapa belakang Lukman? Siapa belakang Sobri?
Alay tau nggak?
Jadi jangan mubazir.
Kalau mubazir itu tuh perbuatannya setan tau.
Yaudah, Man, yuk.
Apalagi sih?
Ribet deh. Ini itu buat penangkal makhluk halus.
Jadi kalau misalkan ada tuyul nih di sekitar kita.
Dia bakalan kepanasan.
Kalau manusia nggak bakal kepanasan.
Ini tuh bermanfaat.
Betul tenan, kayak gitu caranya.
teruan kayak gitu kita bisa gantung
Kita bisa bedain itu tuyul asli atau manusia.
Eh, Ismail, ini berapaan sih?
Lukman mau dong.
Kok Lukman jadi pada minta sama Haikal sih?
Terus aku harus minta juga gitu.
Tapi nanti kalau tuyulnya muncul depan mata gimana?
Yaudah deh, aku ikutan deh.
Cakep, cakep, cakep, cakep. Eh, Ismail, ini berapa?
Sama Haikal sih? Terus?
Gengsi dong.

Ikutan deh. Ini mana mana. Mau. Deh. Oke aja nggak apa-apa. Ikutin. Udah, sekarang ngapain? Sekarang ngapain? Yaudah, kalau gitu kita cari tuyulnya. Tuyul.
Aduh, kalian bener-bener kebangetan nih, astagfirullahalazim.
Masa Ustadz Musa yang baik dan santun, laki-laki yang penuh tantangan alias tampan tanpa tandingan dibilang tuyul?
Afwan Pak Ustadz, kita kira Pak Ustadz tuyul. Iya. Gitu.
Jadi gini Ustadz, kita tuh lagi cari tuyul.
Kalian aneh aneh aja, tuyul pakai dicari.
Kalian jangan percaya sama hal-hal yang tahu.
Kalian pikir itu tuyul mau nyambel?
Sekalian tuh, kamu pakai rantai biskuit, kamu pakai rantai kapal.
Aneh-aneh aja. Pokoknya kalian nggak boleh percaya sama seperti itu.
Ujung-ujungnya nanti kalian bisa kena musrik.
Biasanya udah-udah nih kalau di film-film.
Tuyul dimasukin botol.
Kalau kalian ribut-ribut kayak gini, ya kalian yang usah masukin botol.
Ya, jangan dong Ustaz.
Ayo. Tuyul diurusin.
Gimana toh Kai gelangmu tuh?
Udah dicari nggak ada.
Kalau misalnya aku tahu.
Aku gak bakal minta tolong sama kalian.
Kalian cari tuh di deket pagar, di rumput-rumput atau di mana gitu, cariin dong.
Wadaw, kayaknya ada yang beda nih.
Masa kita capek nyari, kamu tuh cuma diam aja berdiri di sini.
Wes gak beres iki.
Kadang yang gelang mukai.
Nah, gitu dong.
Itu apaan itu yang butak-butak?
Botak, masalah botak.
Ih, tapi tadi aku tuh serius ngeliat ada yang kepala botak lewat ke sana.
Apa jangan-jangan itu tuyul?
Aku takut.
Itu kan suaranya Kayla.
Berarti bener.
Sini ada tuyul.
Wih, ngeri. Kata si Mokku, serem tenan.
Tapi gimana kalau kita cari tuyul itu habis maghrib aja?
Iyo, soalnya sing namanya makhluk halus itu pasti datangnya ya paling banyak malam lah.
Kalau kita cari sekarang, nanti sing datang bukan tuyul.
Tapi Ustadz Musa yang super galak.
Kalau kayak gitu ada pantun.
Kita tos dulu dong.
Ada di mana sih minyaknya?
Di dalam kerdus positif.
Mana sih Pakde tuh?
Siti udah cari-cari kagak ada.
Cari dulu pakai mata, jangan pakai hidung.
Banget dibilangin.
Adanya kecap doang nih, Pakde.
Tuh, kecap tuh.
Ada di mana-mana emang kagak ada, Pak De. Ini jangan begini dong.
Pak De, Siti mau masak jadi lama nih. Pak De, Udin apa di mana sih ah?
Begitu. Mau begitu, mau begitu. Marah sih marah, nyari sih nyari, tapi gak gitu amat.
Aduh, Pade, ya Siti kagak tahu. Ah, lagi orang Siti lagi nyari-nyari pisang, minyak goreng di mana? Seingetan.
Pakde ada dus. Mana lagi? Waduh, udah sore.
Belum sholat asar. Belum sholat asar.
Kenapa pintunya dikunci sih?
Pak Herman, bagaimana mau goreng? Orang minyak gorengnya juga kagak ada.
Gak mungkin Pakde salah lah. Yang Pakde inget semuanya itu ada dalam dus.
Masa ketinggalan di pasar?
Pakde, kalau emang ada mah pasti di dalam kardus ini juga ada.
Ade mendingan balik ke pasar tanya sama tokonya itu.